Bupati Bekasi yang menjadi tersangka kasus suap izin pembangunan proyek Meikarta.
Neneng Hasanah Yasin menyelesaikan pemeriksaan perdana di gedung KPK Senin malam.
Ia meminta maaf kepada seluruh rakyat Kabupaten Bekasi yang merasa dirugikan dalam kasus ini.
Dan menyatakan akan bersikap kooperatif dalam menjalani pemeriksaan di KPK.
Setelah diperiksa selama lebih dari 6 jam, Neneng keluar dari gedung KPK menggunakan rompi oranye.
Setelah penetapan tersangka kasus suap proyek Meikarta 16 Oktober lalu.
Neneng hari ini menjalani pemeriksaan dalam kapasitasnya sebagai saksi bagi 8 tersangka lain.
Ia tidak menyebutkan secara detail apa saja yang ditanyakan penyidik KPK selama diperiksa.
Namun Neneng memastikan ia akan bersikap kooperatif dalam menjalani proses hukum.
Saya Nani Hasanah Yasin.
Mengucapkan permohonan maaf sebesar-besarnya kepada seluruh masyarakat Bekasi.
Dan saya menyatakan kooperatif dengan KPK.